Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadi Mulyono.
Memantau proyek jalan tol Jakarta Cikampek Elevated.
Di kilometer 21 Tambun, Jawa Barat.
Jalan tol tersebut rencananya akan beroperasi pada tahun 2019.
Proyek Tol Jakarta Cikampek Elevated kini memasuki tahap pemasangan pier head.
Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadi Mulyono.
Melihat secara langsung pemutaran konstruksi Pierhead di kilometer 21 Tambun, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Pemasangan pierhead di tol Jakarta Cikampek Elevated menggunakan teknologi sosrobahu.
Untuk mempercepat pemasangan pier head.
Pemasangan satu pier head hanya membutuhkan waktu 60 menit.
Selain itu, teknologi tersebut juga tidak memerlukan ruang kerja yang luas.
Sehingga tidak mengganggu arus lalu lintas yang padat di ruas tol Jakarta Cikampek.
Ini panjangnya sekitar 22 meter.
Punya space 11 meter.
Jadi kalau kita mau masang begini.
Langsung dipasang horizontal seperti itu butuh 22 meter.
Sampai ke jalan.
Kalau ini kan enggak.
Jebret itu langsung di bumi.
Nah, mudah-mudahan dengan keberhasilan ini.
Yang 293 akan diikuti terus.
Dan kita targetkan 200.
Tol elevated ini sudah bisa dioperasikan.
Jalan sepanjang 38 km tersebut memiliki nilai investasi sebesar 13 triliun rupiah.
Tol ini ditargetkan selesai dan dapat digunakan pada tahun 2019.
Dedy Beben, Bekasi.